Kita beralih ke informasi lainnya, Saudara. Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Budi Djiwandono menegaskan
Dirinya tidak akan maju sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Hal ini disampaikan oleh Budi merespon kabar yang menyebut
Dirinya dan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep akan maju sebagai bakal paslon di Pilgub Jakarta.
Budi mengatakan telah mendapat perintah dari Ketua Umum Prabowo Subianto untuk melanjutkan perjuangan di parlemen.
Sementara itu menanggapi munculnya nama Kaesang Pangarep di Bursa Pilgub Jakarta,
Wakil Ketua PSI Adi Budiman mengatakan hal tersebut sebagai aspirasi publik.
Dan sikap partai akan diputuskan sesuai arahan Kaesang serta Partai Koalisi Indonesia Maju.
Kami ini adalah bentuk harapan dan kerinduan masyarakat.
Agar lahir pemimpin muda yang bisa memperbaiki keadaan di kota, kabupaten, dan provinsi.
Masih menunggu sikap keputusan Mas Kaesang Pangarep terkait masalah ini.
Kemudian yang kedua, sikap politik PSI juga akan melihat kesepakatan dan arahan.
Dari partai-partai senior di Koalisi Indonesia Maju atau KIM.